Anda masih bersama kami di CNN Indonesia New Day.
Akad nikah putra Presiden Joko Widodo Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono.
Akan digelar pada 10 Desember 2022 pukul 15.00 waktu Indonesia Barat di Royal Ambarrukmo, Yogyakarta.
Saat ini seluruh berkas lengkap persyaratan pernikahan yang dibutuhkan.
Sudah diterima oleh Kantor Urusan Agama Kapanewon Mlati, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Walau secara domisili kediaman Erina Gudono berada di wilayah Kapanewon Mlati,
Namun karena lokasi akad nikah berada di Kapanewon Depok, Kabupaten Sleman,
Maka Kantor Urusan Agama Kapanewon Mlati hanya mengeluarkan surat pengantar numpang nikah.
Nantinya baik petugas yang menikahkan maupun buku nikah akan dikeluarkan oleh KUA Kapanewon Depok, Kabupaten Sleman.
Kemarin hari Rabu, ibunya calonnya Mas Kaesang sudah ke sini membawa surat dari Kalurahan Sinduadi dan membawa berkas dari Mas Kaesang.
Karena memang pelaksanaannya itu di wilayah Kapanewon Depok.
Itu kami KUA Melati membuatkan surat pengantar numpang nikah di KUA Depok.
Jadi surat-suratnya sudah lengkap semuanya.
Ya, yang jelas ya syarat-syarat nikah kan surat keterangan dari desa itu kan ada kodenya N1, N2 dan sebagainya.
Itu kan tentang statusnya.
Kemudian orang tuanya siapa, dan sebagainya.